Ratusan jemaah calon haji terlihat berkumpul di Gunung Arafah pada hari Selasa waktu setempat untuk melakukan wukuf.
Hal sulit lainnya adalah memaksa anak-anaknya untuk mandiri.
Atau karena terbentur aspal.
Kita buka puasa bareng di situ dengan berbagai makanan yang berbeda-beda.
Jadi ini lumayan loh kalau saya pakai, cukup berat ya. Ini bisa satu. Berat, Mas.
Ya mungkin akan dilanjut untuk pagi nanti, besok pagi untuk dilanjut koordinasi lagi.
Seperti kaos, kemeja, blus, celana, hingga pakaian dalam.
Tadi Anda ada poin, ada pernyataan terkait dengan ada kepentingan apa di dalam ini.
Jadi kalau dari Antasari mau ke Kemang dia harus lewat turunan gitu.
Apakah 17 dibagi 4 itu kemudian akan ketemu 5?
Kemudian Bobby tetap menjadi
Setidaknya di kebanyakan gereja ya pada.
Dengan bisnis usaha atau seterusnya itu.
Waktu belakangan ini, penjual makanan beku atau frozen food viral di media sosial.
Ada mekanisme check and balances gitu ya.
Yang baik dan benar kepada masyarakat.
Itu menurut gue salah satu kekuatan tim-tim kayak West Bandit sama Satria Muda sih.
Ataukah memang ini bisa menjadi trigger seperti tadi dokter katakan.
Setelah semua cangkang dilepas dan dicuci bersih, tinggal dilakukan proses pemasakan.
Nah, ketika kamu masuk ke
Cibeber, Sukaresmi, Bojong Picung, Cikalongkulon, Sukaluyu, Pacet, dan Cugenang.
Beliau sekarang sedang eksis.
Selain edukasi soal pertanian.
Ketika kami setelah terbentuknya PPLN.
Soalnya kalau gue liat Instagram lu juga kebanyakan lu postingnya tentang lu sama DKI ya.
pada tanggal empat belas oktober mendatang australia juga akan
Sepak bola disabilitas dan sebagainya.
Kemudian sekarang juga dia sedang nonton nih.
Berupaya semaksimal mungkin untuk mendapat fasilitas kesehatan untuk siapa pun yang membutuhkan tersebut.
Hewan khususnya peliharaan yang berinteraksi dengan manusia memiliki karakternya masing-masing, tak terbatas oleh jenis ataupun ras tertentu.
Bagaimana saran Mbak Prita terhadap jenis atau destinasi healing yang sebenarnya aman untuk budget-budget dengan penghasilan-penghasilan tadi, Mbak?
Saya belajar bagaimana caranya bersosialisasi.
Jadi segitu susahnya, segitu selektifnya mereka.
Lalu yang kedua Olimpiade. Olimpiade lebih kayaknya sepertinya jadi lebih kartu mati lagi. Kalau Piala Dunia kan Israel masih berpotensi lolos.
Mulai dengan yang ringan sampai yang kondisi yang berat atau severe.
Yang ternyata dinikmati 70% lebih oleh keluarga orang-orang mampu.
Bukan kelompok atau organisasi Indonesia.
Di tahun ketiga 2003 medali emas.
Maksudnya Bung Ridwan sendiri dibesarkan di mana?
Dan mereka yang memulai begitu.
Gitu, aku pasti kasih sudut pandang.
Situasi adanya konflik yang tidak berkesudahan atau kesulitan mencari jalan keluar. Ini tentu berdampak.
Prinsip itu harus dipegang oleh seluruh penanggung jawab kebijakan di seluruh Indonesia.
Tapi anak usia di bawah 12 tahun wajib didampingi ya.
Kalau minat masyarakat untuk budidaya tanaman hortikultura itu sangat sedikit.
Ini satu sengketa yang sangat mendasar dan mungkin baru pertama dalam sejarah kepemiluan.
Ada Juli Karsono, mantan seorang anggota TNI juga menembak 5 polisi.
Kemudian mengingat bahwa ini pandemi COVID-19 gitu kan, kita tidak selamanya hidup selalu bersama orang tua atau bertemu langsung dengan orang tua.
Urusan mencuci serbuk kayu aren, Siti Makmuroh nih jagonya.
Kencang sekali, kemudian tiba-tiba berhenti napas.
Nation Fest merupakan sebuah event wadah edukasi dan berkumpulnya generasi muda untuk menyuarakan gagasan dan opini bagi Indonesia.
Sedangkan fraksi PKS menjadi satu-satunya partai yang menolak revisi Undang-Undang IKN.
Tidak hanya bagi negara, tidak hanya bagi para petani.
Kasus pembunuhan Sambo, tapi juga itu tadi.
Kami yang di mahasiswa tentu akan pasti berpikir.
Mengandung kurang dari 50% oregano sebenarnya.
Tapi pada prinsipnya dari yang sudah kami terima memang ada beberapa kronologis, ada beberapa peristiwa yang mungkin.
Yang saya tunggu ini yang Merak.
Tapi ini berbicara soal apa yang sudah didapatkan oleh Indonesia.
Beberapa saat lalu di Victoria ada Fashion Food.
Nah, pada saat itu tidak terjadi yang namanya fluktuasi gula darah.
Kerupuk yang sudah kering kemudian digoreng dalam dua kali tahapan agar teksturnya renyah.
Tepat ketika baru disahkan.
Tapi setiap saat itu pasti ada kasus kayak gitu kalau nggak dibayar tunai di depan.
Demikian yang bisa saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Daun salam, daun jeruk, serai, asam jawa, gula merah dan putih, serta daun bawang.
Menurut pemerhati Danau Tondano, Ferry Mailangkai, pada
Untuk meloloskan rancangan undang-undang deportasi kontroversial.
Konsistensi yang aku miliki itu berbuah manis.
Ini nama makanannya adalah sirloin steak gulai kurma sauce.
Tapi ketika pemerintah melonggarkan lockdown,
Tapi saya nggak melihat pola pendekatan.
Melalui aplikasi My Pertamina, Anda harus mendaftarkan nomor plat kendaraan Anda di dalam aplikasi.
Tentu kulit bumi ini kan jadi panas.
Ada yang masih dipakai oleh klubnya.
Harganya pun ramah di kantong, mulai dari Rp13.000 hingga Rp21.000.
Anda konvensional atau Anda yang
Tapi sekaligus dikasih sayur, dikasih cabai, dikasih kuah ini, kuah itu, dan lain sebagainya.
Dan juga Dr. Mulyoto Pangestu yang sudah mengurai ini.
Apakah mungkin terjadi atau mungkin tidak akan terjadi lagi?
Pada akhirnya dipanggil orang tuanya.
Misalnya bagaimana program-program stunting itu bukan hanya pendekatannya dari aspek kesehatan.
Dan yang pastinya sih selalu memberikan arahan bagaimana menyelesaikan program sebaik mungkin.
Dilakukan oleh senior terhadap juniornya.
Bisa diinformasikan Pak, berapa biasanya harganya, kemudian sekarang jadi berapa nih untuk hari ini khusus?
Pertama saya kan warga Pisangan Baru Tingkat Matraman ya. Dengan adanya penyelenggaraan vaksin ini sangat membantu sekali.
Saya sudah terhubung dengan mungkin masternya paduan suara.
Saat ini yang mau ancang-ancang menggunakan karet.
Kondisi paru-paru yang pasca COVID juga gitu?
Sekuat dengan nomor yang diinformasikan atau disosialisasikan kepada publik.
Ingin juga ikut mensupport kegiatan tersebut dengan salah satunya mengadakan kegiatan ini.
Dilaksanakan mendekat di lokasi domisili dari lansia sesuai dengan lokasi kelurahannya.
Kita belajar literasi sains, literasi alam, mengenal alam semesta.
Hmm.
Dan juga seperti tadi saya bilang, sering kali ada sedikit kebingungan gitu.
Mengapa BAP yang disampaikan pada tuntutan itu mengarah kepadanya?
Yang kita lihat ini ada perubahan-perubahan yang cukup signifikan ya daripada. Oke.
Saya langsung diajak memasang plester pada jari.
Dan roda depannya berada di posisi atas.
Dan yang tidak mampu perlu dibantu.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Jadi harus banyak triknya juga ya.
Terkait dengan pendataan dan juga penertiban terkait dokumen kependudukan.
Apa pun timnya, tentunya kita lebih baik menunggu.
Nah, dalam kesenian ini alat musik yang digunakan itu biasanya kan gamelan seperti ini.
Karena dengan kekuatan elektoral 4,2% dari hasil quick count dan kemarin sempat drop di bawah 4%, maka ini adalah momentum yang sangat-sangat krusial bagi P3.
Sebenarnya agak lebih tinggi sih kalau dari harga normal.
Saat ini, Alan memiliki 12 karyawan yang hampir semuanya perempuan.
Dan beberapa tahun terakhir melalui revitalisasi Jalan Tunjungan.
Kesehatan mental, apa yang harus dilakukan.